Iya, Papa tahu.
Bukanya masih lama, Pa.
Cuma sebentar kali, Debbie.
Papa puasanya makruh.
Kalau Kang Idoi yang masak.
Kebagian makan kolak.
Ada sisik ikannya.
Udah warung bukanya cuma dari jam
Pakai nyiapin tajil gratis segala.
Kayak banyak duit aja.
Ini teh bulan puasa, Neng.
Masih ngeluh terus.
Kan yang bikin.
Akang.
Lagian bukannya mikirin.
Gimana caranya bikin istri teh bisa senyum.
Alhamdulillah atuh, Neng.
Kita teh masih dikasih rezeki yang banyak.
Dari kita nggak punya apa-apa.
Sampai sekarang teh kita punya kios.
Bersyukur atuh, Neng.
Atau kita teh nunggu dikasih seisi dunia?
Baru kita bersyukur.
Atau jangan-jangan udah dikasih seisi dunia.
Masih aja tetap nggak bersyukur.
Kang malah ceramah.
Kalau dijual teh lumayan.
Bikin tajil kan modalnya gede.
Udah, Akang berangkat dulu.
Kamu teh niat gak sih jualan, cuy?
Jam segini baru dateng.
Baru datang tuh udah diomelin.
Ini juga udah buru-buru dari Cidahu.
Tuh gerobaknya udah siap.
Kamu teh tinggal jualan aja.
Enak banget kerja kayak gitu.
Mamang udah jalan?
Udah dari tadi.
Kamu teh kelamaan dandannya.
Gak dandan, Bi?
Gak dandan, gak dandan.
Itu apa menor begitu?
Ini cuma lipstick doang, Bi.
Udah kalau dikasih tahu teh nggak usah ngejawab.
Ya udah sana cepetan berangkat.
Iya, ini juga udah mau jalan, Bi.
Jangan ngejawab terus, kenapa sih?
Udah, kerja teh jangan lelet-lelet.
Giliran minta THR aja cepet.
Kayak punya ibu tiri.
Motor itu cuma benda doang, Pak Tatang.
Punya motor itu susah ngurusnya, Pak Tatang.
Setiap hari harus beli bensin.
Belum tiap tahun itu harus bayar pajaknya.
Tiap bulan harus bayar tagihannya.
Tinggal naik ojek aja sama.
Apalagi kalau misalnya pergi ke pasar. Enak.
Gak usah bayar parkir.
Kalau misalnya motornya parkirnya lama?
Lebih mahal bayar parkir motornya.
Kalau saya sih mendingan gak usah punya motor, Pak Tatang.
Soalnya susah ngurusnya.
Bu Dokter kan gak punya motor.
Yaudah, besok Pak Tatang datang ke sini lagi ya.
Kamu sukanya sama Febri kan?
Tapi Febri nggak tahu kalau kamu suka sama dia.
Nih, selagi kamu ngejar Febri, Claudia nggak apa-apa untuk sementara.
Nah, nanti kalau kamu udah dewasa, Febri bisa jadi istri pertama, Claudia jadi istri kedua.
Jadi laki-laki itu harus bisa menerima apa aja dengan tangan terbuka.
Nggak boleh membatasi diri. Itu baru namanya laki-laki sejati.
Diajarin apaan sih, apaan sih.
Udah sekarang kamu ke rumah nenek sana, Gi.
Lihat nenek masak apa? Kalau ada makanan bawa ke sini nya.
Assalamualaikum gitu, Ward.
Aduh, enak bener ini kolak nih.
Bapak mau bikin bukaan yang banyak.
Orang puasa mah apa aja dimakan, Pak.
Ya sudah kalau begitu buat sahur biar gampang diangatkan.
Bapak rencana masaknya satu kan?
Nanti jadinya juga 7.
Abah mau nyambal.
Buat buka puasa. Masih lama.
Mak, masih 2 jam.